Saudara, kabar tak sedap datang dari Subang, Jawa Barat saat masyarakat menghabiskan libur Lebaran.
Rombongan wisatawan asal Karawang memviralkan kasus dugaan pemalakan yang mereka alami saat mereka menggunakan tikar di sebuah kebun teh.
Polisi dan Satpol PP pun bergerak dan menangkap pelaku pemalakan.
Rombongan wisatawan asal Karawang, Jawa Barat ini emosi usai mereka mendapatkan perlakuan tak nyaman dari seorang pria bernama Iep.
Saat itu mereka yang tengah menikmati pemandangan kebun teh di Desa Curug Rendeng, Subang, Jawa Barat, tiba-tiba dimintai uang sebesar Rp100.000.
Alasannya, lantaran para wisatawan itu menyewa tikar saat beristirahat.
Akhirnya demi menyelesaikan masalah, sang wisatawan pun bernegosiasi hingga membayar uang tikar senilai Rp80.000 untuk 3 tikar.
Kasus ini pun mereka viralkan di media sosial lantaran tak ada pemberitahuan soal biaya sewa tikar.
Polisi dan Satpol PP pun bergerak dan meminta keterangan dari Iyep.
Pelaku mengaku bahwa sewa tikar adalah hal yang biasa dilakukan saat libur Lebaran. Minta.
Minta 100 tapi saya nggak dicantumkan segitu sama uang kebersihan terus terang.
Sebelumnya ada ini nggak ada perjanjian atau apa, udah dikasih tahu bahwa ini sewa tikar gitu? Enggak.
Tindakannya baru ini kan baru pertama ya melaksanakannya.
Untuk yang lain-lainnya tidak. Jadi baru peringatan semacam peringatan aja lah.
Meski tidak akan memaksa untuk meminta uang sewa,
Namun Iep tetap dibawa ke kantor polisi untuk membuat surat pernyataan agar tak mengulangi perbuatannya.
Hendri Irawan, Kompas TV, Subang, Jawa Barat.